Nah, untuk mengulas lebih dalam seputar laga Community Shield nanti malam, telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Bung Jalu Wirajati.
Selamat siang, Bung.
Bung Jalu, kita akan membahas tentunya seputar game ini ya, di mana kita akan menuju ke head to head terlebih dahulu. Ya.
Kita akan melihat 5 pertemuan terakhir.
Oke. Di 5 pertemuan terakhir,
Nah, Leicester City dan juga Manchester United kalau dilihat-lihat sebenarnya cukup lumayan imbang gitu ya. Mereka.
Bagaimana pendapatnya Bung Joy?
Pertemuan terakhir memang terlihat sangat imbang ya serial, tapi kita lihat bahwa sebenarnya satu-satunya kemenangan Leicester City atas Manchester United terjadi pada saat musim 2004.
Nah, pada musim inilah dia merasakan kemenangan yang paling sensasional.
Sementara pada musim lalu kita tahu bahwa Leicester City tampil sangat luar biasa.
Tapi yang menariknya bahwa Manchester United menjadi salah satu tim besar yang tidak pernah dikalahkan oleh Leicester City.
Pada musim lalu.
Tentu ini menjadi sebuah modal yang sangat bagus dan juga menjadi PR bagi Claudio Ranieri.
Bagaimana skuadnya yang sudah ditinggal N'Golo Kante bisa memenangi pertandingan melawan Manchester United nanti malam.
Oke, nah kalau misalnya kita melihat dari sini, berarti kemungkinannya untuk nanti malam itu akan ada untuk dua-duanya ya?

ya kalau saya sih masih cenderung lima puluh
Karena kita lihat bukan hanya pertemuan Leicester City lawan Manchester United yang sangat menarik.
Karena kita bahas juga ada pertemuan antara Ranieri dan juga Mourinho.
Seperti tadi dikatakan saya bahwa ini adalah pertemuan reuni.
Unik karena dua-duanya pernah melatih Chelsea.
Sejak keduanya berpisah, kedua pelatih sudah bertemu 6 kali dan rekornya pun cukup berimbang.
Dua kali menang dan dua kali kalah.
Tentu ini menjadi sinyal positif bahwa pertandingan nanti malam pasti akan sangat seru.
Maka dari itu kita juga akan membahas ini, Bung Jalu ya.
Pertemuan nanti malam kita akan membahas dulu formasi kedua tim.
Nah, kita akan mulai dari Leicester City terlebih dahulu.
Silahkan Bung Jalu.
Ya, kita lihat.
Bahwa sebenarnya akan yang pertanyaan besar adalah di posisi ini.
Karena musim lalu King bukanlah pilihan utama dari Ranieri.
Ada di situ N'Golo Kante.
Kita tahu bahwa N'Golo Kante mempunyai kemampuan intercept dan tackle yang tertinggi di Premier League musim lalu.
Sementara King tidak demikian.
Musim lalu Leicester City mengandalkan serangan balik.
Butuh seorang gelandang jangkar yang sangat luar biasa dalam memotong serangan.
Ini akan menjadi sebuah PR besar.
Andai King tidak yang dibebani mandat untuk menggantikan.
N'Golo Kante tidak bisa berjalan dengan baik memerankan perannya sebagai pivot player.
Kalau kita bicara juga tentang kiper untuk hal ini.
Schmeichel, apakah dia akan handal nanti malam?
Ya, kalau saya lihat Kasper Schmeichel dalam dua musim terakhir ini menurut saya menunjukkan kematangan.
Setelah sempat digadang-gadang akan mengikuti bapaknya.
Tapi pada musim lalu dia tampil sangat luar biasa.
Saya rasa ini yang menarik lagi adalah sosok Mahrez.
Kemarin sudah menekankan bahwa akan bertahan.
Karena bagaimanapun dua pemain ini, Vardy dan juga Mahrez akan menjadi pemain yang sangat diandalkan.
Jangan lupakan pula seorang Ahmed Musa yang baru didatangkan.
Pemain ini juga punya kelincahan yang lebih cepat dibandingkan Okazaki maupun Ulloa.
Tentu ini akan menjadi sebuah tandem yang pas bagi Vardy yang mengandalkan kecepatan.
Iya, apakah Vardy dan Musa ini akan sejajar pada nantinya ya?
Terutama dia ini baru saja melawan Barcelona juga kan dan handal sekali dia.
Ya, memang untuk secara posisi Musa sebenarnya bisa juga digeser untuk agak ke dalam dan ini bermain agak ke depan.
Karena Musa sejatinya bisa bermain di posisi mana pun di tiga lini penyerang.
Entah itu sayap kiri atau sayap kanan atau bahkan second striker.
Saya rasa mungkin akan ditempatkan seperti itu dan bermain sedikit lebih melebar.
Untuk memberikan ruang bagi Mahrez menusuk ke area pertahanan Manchester United.
Nah, ini untuk formasi dari Leicester City.
Tapi kita akan.
Melihat Manchester United.
Ibra akan dibantu dengan Rooney di sini nih.
Bagaimana nih Bung Jalu?
Ya, ini menurut saya adalah sebuah pilihan yang paling pas.
Karena kita tahu bahwa Rooney dalam beberapa musim terakhir sudah digeser posisinya sebagai striker utama menjadi pemain kedua.
Ini saya mengingatkan saya Manchester United akan eranya Paul Scholes.
Ketika dulu Paul Scholes ditempatkan sebagai penyerang di era Eric Cantona.
Kemudian bermain lebih ke dalam di posisi nomor 10.
Dan saya rasa Rooney akan bisa memainkan perannya dengan yang sangat baik karena.
Bisa bergerak dengan yang sangat bebas.
Dan kita tahu bahwa Ibrahimovic dengan naluri insting yang sangat tinggi.
Sangat pantas untuk mengisi posisi nomor 9.
Bagaimana dengan sisi kanan atau sayap kanan dari tim Manchester United ini sendiri?
Apakah ini sudah yang terbaik?
Ya, yang menarik adalah soal Valencia.
Valencia kita tahu bahwa sejatinya dia bukanlah fullback murni.
Dia adalah seorang gelandang kanan.
Tapi kita tahu bahwa di posisi sisi kiri penyerang dari Leicester City adalah Marc Albrighton yang tidak seberbahaya Riyad Mahrez.
Tapi bagaimanapun dengan mengadakan serangan balik.
Valencia ini bisa menjadi sisi lemah yang dieksploitasi oleh Albrighton.
Atau mungkin Ahmed Musa dan Vardy yang bergerak sedikit melebar ke sisi kiri dari Leicester City.
Kiper tentunya akan menjadi salah satu penentu juga ya.
Untuk setiap permainan dan setiap tim.
Kalau tadi Schmeichel itu baik.
Bagaimana dengan De Gea kalau disandingkan antara mereka berdua?
Kalau saya melihat justru De Gea ini dalam dua musim terakhir adalah pemain terbaik Manchester United.
Manchester United bisa melangkah ke posisi keempat.
Sebagai salah satu tim yang paling sedikit kebobolan musim lalu karena penampilan De Gea.
Ketika para pemain lain menunjukkan performa yang menurun.
De Gea justru menunjukkan penampilan yang konsisten sejak musim keduanya di Manchester United.
Nah, satu lagi.
Nama baru yang muncul di Manchester United.
Apakah nantinya mereka akan bisa bermain dengan baik?
Ya, saya rasa ini Bailey menjadi salah satu pemain back potensial.
Namun yang cukup diragukan.
Smalling kita tahu bahwa setelah melakukan tunangan di Bali.
Dia mengalami cedera punggung.
Dan dia belum masih 50-50 akan dimainkan atau tidak.
Tapi kan saya rasa bahwa Marcos Rojo pun sudah siap untuk menggantikan posisinya di lini belakang Manchester United.
Apakah ini skema terbaik MU jadinya so far?
Tapi tinggal bagaimana Jose Mourinho apakah akan bermain dengan dua gelandang bertahan atau satu.
Karena kita tahu bahwa di Manchester United penuh talenta berbakat di lini kedua kita.
Masih ada sosok Juan Mata dan lain-lain.
Namun dengan kondisi bahwa Leicester mengadakan serangan balik.
Saya rasa bermain dengan dua gelandang jangkar menjadi pilihan yang tepat untuk memulai pertandingan.
Terakhir adalah prediksi skor untuk nanti malam.
Setelah melihat dari format dan sebagainya.
Saya kembalikan kepada bagaimana ambisi Manchester United.
Apakah Manchester United ingin juara?
Kalau Manchester City ingin juara, seharusnya jangan memenangi laga nanti.
Karena dalam 5 musim terakhir pemenang dari Community Shield tidak bisa memenangi Premier League pada akhir musim nanti.
Berarti mengingat ke masa lalu juga ya.
Tapi kita akan lihat.
Karena pertandingan malam hari ini akan menjadi seru sekali. Iya. Bung Jalu.
Terima kasih banyak sudah hadir ke studio kami.